Satgas akan mengawasi sekaligus merumuskan kebijakan di daerah tersebut.
Dan suka mengkonsumsi makanan dan minuman manis yang tanpa ia sadari jumlahnya banyak.
Setiap helainya menceritakan sebuah kisah yang berbeda.
Padahal si BJ Armstrong itu tahu Jordan itu nggak bisa dipanasin. Iya, itu dia.